Beginilah geliat perdagangan sapi di Pelabuhan Kalbut Situbondo Jumat pagi.
Pengiriman sapi dari sejumlah pulau di Madura yang sempat terhenti selama 3 bulan akibat COVID-19.
Kini kembali bergeliat.
Sapi-sapi yang diangkut dalam kapal asal Pulau Sapudi ini pun sudah ditunggu banyak pembeli di dermaga.
Namun belum adanya fasilitas bongkar muat hewan ternak membuat sapi-sapi ini pun harus dilemparkan ke laut.
Butuh 2 hingga 3 orang untuk menarik dan mengangkat sapi yang berada di bawah dek kapal.
Warga pun harus berjibaku menangkap sapi-sapi di dalam air ini hingga harus berenang mengejar sapi yang lari.
Sebelum COVID, setiap sepekan sekali kiriman sapi dari Pulau Sapudi berkisar 250 ekor.
Kini pada pengiriman pertama pasca pelonggaran pandemi COVID hanya 80 atau turun lebih dari 70%.
Baru pertama kali lagi sepi sejak ada ini, corona itu.
Sekarang ngirim berapa ekor ke Situbondo?
Semua 80 ekor.
Dari luar kota ya juga ada kalau nggak ada ini corona.
Usai dilempar ke laut, sapi-sapi ini digiring ke karantina hewan untuk dijual ke pedagang yang telah menunggu.
Namun disayangkan, warga yang hendak membeli hewan ini mengabaikan protokol kesehatan pandemi COVID-19.
Mereka tidak mengindahkan anjuran physical distancing maupun memakai masker.
Mereka bergerombol dan saling berdesakan untuk.